Imam Besar FPI Rizieq Shihab datang memenuhi panggilan dari Mabes Polri.
Ia dimintai keterangan sebagai saksi.
Rizik Syihab datang sekitar pukul 9.30 pagi.
Dan didampingi oleh beberapa orang simpatisannya.
Ke kantor Bareskrim di Gambir, Jakarta Pusat.
Pemeriksaan Rizik Syihab kali ini sebagai saksi ahli agama.
Yang diajukan oleh pelapor Muksin Alatas.
Ketua DPP FPI DKI dalam kasus penodaan agama.
Dengan tersangka Gubernur nonaktif Basuki Cahayapurnama.
Sementara Rizik Syihab usai pemeriksaan tetap menuntut polisi menahan Ahok.
Meski polisi punya cukup alasan untuk tidak menahan tersangka.
Tindak lanjut dari penyelidikan yang lalu, kalau yang lalu itu kita sudah periksa semua sampai sekitar 40, itu kan kegiatan penyelidikan, sifatnya berita acara interview, interogasi. Nah, sekarang dalam rangka penyidikan kita melakukan kegiatan pemeriksaan dengan pro justisia sebagai ahli yang
Sangat, bahkan kami minta Ahok ini segera ditahan.
Sekali lagi segera ditahan.
Tolong catat baik-baik, sepanjang sejarah penegakan hukum di Indonesia.
Tidak ada satupun tersangka dalam kaitannya dengan pasal 156 A KUHP.
Yang tidak ditahan, tidak ada.
Dan kini kita terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia,
Aziza Hanum dari Bareskrim Polri.
Hanum, sudah sejauh mana pemeriksaan saksi ahli hari ini?
Memang pada pukul 12.30 tadi baru saja berakhir.
Pemeriksaan terkait dengan kasus penodaan agama kali ini.
Yang menjadi saksi ahli yang diundang untuk dimintai keterangannya ke Bareskrim.
Adalah Imam Besar Front Pembela Islam.
Tadi kepada rekan-rekan pers, Rizik menyatakan bahwa diajukan beberapa pertanyaan.
Oleh para penyidik. Dan tadi Rizik mengatakan bahwa
Yang dia sampaikan hampir sama persis seperti di BAP yang sudah dia naikkan.
Yang sudah dia katakan di gelar perkara terbuka terbatas beberapa waktu lalu.
Namun dia menambahkan beberapa poin.
Seperti buku Merubah Indonesia yang dibuat oleh tim Ahok dan juga Ahok.
lalu juga tadi dia menambahkan ada beberapa poin yang diambil oleh tim ahok dan juga ahok
Pidato dan juga rekaman wawancara Ahok di berbagai tempat.
Yang menurutnya itu menistakan Al-Quran.
Bukan hanya terkait dengan surat Al-Maidah ayat 50.
Seperti yang Ahok sebutkan di Kepulauan Seribu.
Namun ada beberapa ayat-ayat lain yang juga disinggung.
Tapi tadi Rizik tidak mendetailkannya seperti apa.
Lalu juga tadi Rizik mengatakan bahwa tingkat penyidikan ini memang sudah dalam tingkat pro justisia.
Di mana artinya bahwa tuntutan dari FPI tetap sama.
Jilid 1 nanti mereka kemarin berdemo, jilid 2 mereka turun ke jalan.
Dan nanti jilid 3 pada tanggal 2 Desember.
Mereka akan tetap menuntut tetap satu suara, yakni untuk memenjarakan Ahok.
Jadi untuk menaikkan saja ke ranah hukum menurut mereka tidak cukup.
Baik, Hanum, mengapa kehadiran Habib Rizieq diperlukan sebagai saksi ahli?
Mengingat Rizik Syihab ini merupakan salah satu tokoh sentral.
Dari organisasi kemasyarakatan.
Kemasyarakatan Islam di Indonesia.
Tepatnya adalah Front Pembela Islam atau FPI.
Dan Rizik ini memang selalu vokal untuk menyuarakan
Tuntutannya atau aspirasinya mengenai.
Dugaan penodaan agama yang dilakukan oleh Gubernur nonaktif Basuki Cahayapurnama.
Rizik diundang kali ini ke sini bukan sebagai pelapor.
Tapi sebagai saksi ahli agama yang diajukan oleh DPP FPI DKI.
Yakni Muhsin Alatas yang sebagai pelapor.
Dan kedatangan Rizik kali ini tadi dia juga menyebutkan bahwa.
Dia siap 24 jam untuk dipanggil kapan saja terkait untuk menjadi saksi ahli.
Maupun saksi untuk kasus-kasus yang tetap melibatkan untuk bisa.
Baik, terima kasih atas informasinya.
Produser lapangan CNN Indonesia Aziza Hanum.
Langsung dari gedung Bareskrim Polri.